Ke informasi lainnya, lautan sampah yang mengendap puluhan tahun dengan kedalaman setengah meter di Kampung Nelayan Gresik, Jawa Timur dibersihkan.
Namun karena endapan sampah terlalu dalam, upaya pembersihan yang melibatkan ratusan petugas dilakukan secara bertahap.
Tumpukan sampah puluhan tahun di Muara Kali, kawasan Kampung Nelayan, Dusun Pesusukan, Desa Lumpur, Gresik, Jawa Timur, dibersihkan pada Jumat pagi.
Tumpukan sampah yang menumpuk setebal 50 cm, kebanyakan sampah plastik dan rumah tangga.
Ratusan petugas gabungan dari Dinas Lingkungan Hidup, Dinas Pekerjaan Umum, dikerahkan untuk membersihkan sampah dari pemukiman, termasuk oleh warga sekitar dan anggota Karang Taruna.
Namun, karena sampah menumpuk sudah terlalu lama dan dalam, petugas hanya mengeruk bagian sampah yang mudah diambil, kemudian dievakuasi menuju truk pengangkut sampah.
Sampah-sampah tersebut selanjutnya dibawa ke tempat pembuangan akhir sampah.
Menurut Purnomo, camat kota, sampah yang sudah menumpuk membuat kampung nelayan menjadi kumuh.
Ya dulu sebelumnya, sebelum ini memang untuk nelayan, perahu nelayan untuk ngedok istilahnya, untuk ngedok servis perahu. Ya.
Jadi masyarakat berkeinginan difungsikan seperti dulu lagi.
Pak, sudah berapa lama ini kondisi seperti ini?
Sudah lumayan lama, saya sejak dinas di sini.
Sementara Kepala Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Gresik,
Muhammad Najib menegaskan sampah yang menumpuk di Muara Kali adalah sampah rumah tangga.
Dia berdalih, ratusan ton sampah yang mengotori kampung nelayan merupakan sampah kiriman air laut pasang.
Sejenis sampah rumah tangga, dan itu bukan kategori limbah B3.
Oleh karenanya nanti pengelolaannya ya tetap ke TPA dulu, setelah kering karena ini campur air akan dipilah oleh teman-teman pemulung.
Mana yang mempunyai ekonomis, kemudian residu.
Kita pakai strategi sanitary landfill, ditutup dengan tanah, nanti ada gas metannya bisa dipanen sekian kalau sudah melalui proses alami.
Ini targetnya nanti dapat berapa ton? Apakah memang harus bersih semua, Pak?
Ya, secara berkala karena memang pasang surut ini lagi in.
Di mana Gresik itu kan biasa kalau pada saat pasang itu dapat kiriman sampah, ketika surut ditinggali sampah.

Untuk saat ini, hanya sampah yang menumpuk di bagian atas yang bisa dipindahkan.
Sementara, sampah yang menumpuk dan mengendap bercampur lumpur akan dibersihkan menggunakan alat berat.
Aksi bersih-bersih sampah di muara laut Kampung Nelayan Gresik tersebut sekaligus untuk menggugah kesadaran masyarakat agar tidak membuang sampah sembarangan.
Miftahul Arief, Gresik, Jawa Timur.